Kita tidak pergi semuanya.
Harus ada yang berjaga di istana.
Kau bertahan di sini.
Biar aku dan yang lainnya mencari mereka.
Aku akan tetap di sini.
Bawa segera kepala Kian Santang dan anak-anak Siliwangi itu.
Mungkin kita bisa bersembunyi di situ.
Kami pasti akan membantumu.
Dorong pelan-pelan, Bi.
Kau musuh dalam selimut.
Aku memang musuh dalam selimut di Pajajaran.
bisa gak begitu benar
aku sangat membenci orang orang penjilat sepertimu
Aku sangat membenci orang-orang penjilat sepertimu.
Tolong.

Bunuh aku.
Aku mau, Tuan.
Menjadi kaki tanganmu.
Dan satu lagi, Tuan.
Aku sangat begitu tahu.
Sangat begitu banyak.
Banyak.
Kelemahan Rai Prabu Siliwangi.
Dan tuanku ini.
Bisa memanfaatkan diriku.
Sepertinya dia bisa kita manfaatkan.
Kurung Amuk Marugul di penjara. Jangan sampai.
Yang lolos. Tolong, jangan penjarakan aku. Aku mohon, Tuan, aku berjanji.
Terima kasih Dewata Agung.
Kau memberikan keselamatan dan nyawa untuk anak ini.
Terima kasih, Gusti.
Terima kasih banyak.
Sudah menolong saya dan anak saya.
Syukurlah kau selamat.
Kami semua mencemaskan kalian.
Kenapa tidak datang bersama kalian?
Aku
bukan kak uakmu
Sudah pergi terlebih dahulu ke istana Pajajaran, Ibunda.
Tidak, putraku, ibunda tidak melihatnya.
Dia belum kembali ke istana.
Lalu di mana dia sekarang?
Tenanglah, Ibunda.
Aku yakin Uma baik-baik saja.
Sekarang sebaiknya kita mencari tempat yang aman.
Agar para musuh tidak dapat menemukan kita.
Kita harus segera pergi.
Untuk mencari tempat yang aman.
Ya Allah, tolong sembuhkan putraku.
Berikan dia kekuatan untuk bisa sembuh.
Kita harus mencari Kian Santang dan yang lainnya.
Mereka pasti tidak jauh.
Aku sudah tidak sabar untuk menghabisi.
Mereka.
Aku tidak mau lama-lama menunggu.
Anak-anak Siliwangi itu benar-benar mengganggu pikiranku.
Keinginanmu dengan keinginan kami juga sama, Putri Nima.
Kami berdua juga menginginkan kematian anak-anak Siliwangi.
Terutama Kian Santang.
Kalau kita bunuh mereka.
Pasti Siliwangi akan menangis darah.
Kita tidak pergi semuanya.
Harus ada yang berjaga di istana.
harus ada yang berjaga di istana
Kau bertahan di sini.
Biar aku dan yang lainnya mencari mereka.
aku akan tetap disini

Bawa segera kepala Kian Santang dan anak-anak Siliwangi.
dari seluruh dunia
dari seluruh dunia
Mungkin kita bisa bersembunyi di situ.
Aku masuk terlebih dahulu ke sana.
Untuk memeriksa apakah ada binatang buas atau hewan yang lainnya di sana.
Berhati-hatilah, Nak.
Alhamdulillah, tempat ini sudah aman.
Kita bisa masuk ke dalam.
Jaga dan urusi mereka.
Mungkin gua ini aman dari binatang buas.
Tetapi, apakah gua ini aman dari musuh kita?
Kita hanya bisa berpasrah kepada Allah Subhanahu wa taala.
Dan untuk berjaga-jaga.
Aku akan membuat Raja Gaib.
Agar keberadaan kita tidak diketahui oleh musuh.
Dari tangan orang-orang jahat.
Yang akan mengancam keselamatan kami.
Apa yang terjadi?
Sepertinya tadi ada goa.
Aku juga merasa melihat gua itu.
Tapi kenapa sekarang sudah menghilang?
Mereka mencoba bermain-main denganku.
Gua itu adalah tempat persembunyian mereka.
Dan mereka sengaja menghilangkan gua tersebut dengan rajah perlindungan.
Kita harus menggunakan kekuatan batin kita.
Untuk menemukan gua tersebut.
Rajah perlindungan mereka sangat kuat.
Kekuatan bocah itu sangat luar biasa.
Berdebah kau Kian Santang.
Apa yang harus kita lakukan?